Tetapi juga bisa kita create sendiri dengan langsung memilih baju yang ada di desainer.
Ini menurut gue di lapangan saat Trans bermain tuh nggak ada yang bisa gantiin.